Kalau saya sama teman teman saya selalu menghindar kok dari keributan.
Apa benar anak-anak Black Cobra dengan anak-anak jalanan itu bermusuhan?
Bener, Pak. Cuman yang nyari gara-gara duluan tuh anak Black Cobra, Pak, bukan kita.
Kita tuh nggak pernah mengganggu, bahkan membalas anak Black Cobra tuh nggak sama sekali, Pak.
Maaf, Pak. Boy ini juara Olimpiade Matematika.
Perut udah nyanyi nyanyi, minta makan.
Terus saya belum mandi udah 2 hari.
Nih, tuh, bau kan? Tuh kan? Tuh kan? Tuh kan? Bau kan?
Saya mau mandi dulu sebentar, abis mandi makan, baru kerja lagi ya.
Kerjaan kamu teh belum beres. Kalau nanti udah beres semuanya baru kamu boleh makan.
Sok atuh kerja dulu.
Bu, di mana-mana makan dulu baru kerja. Bukan kerja dulu baru makan.
Ntar kalau keburu pingsan gimana?
Eh, kumaha eta?
Ih, mana kesebelen.
Adriana udah sampai rumah kamu belum?
Ya Sukabumi kan.
Masa suka indah?
Suka ada-ada aja.
Belum nyampe juga.
Astagfirullahaladzim, Adriana ke mana nih anak?
Serius, belum sampai?
Enggak, yaudah, yaudah. Kalau udah sampai, please langsung telepon aku ya, Yun.
Iya, aku khawatir banget soalnya. Thank you.
Adriana nih gimana sih, belum sampai juga dia.
Ke mana lagi nih anak, ya Allah, Adriana.
Telepon siapa ya aku kalau kayak gini jadi bingung.
Gak bisa juga telepon Be.
Kalau telepon B nanti dia malah bingung.
Mah, Adriana di mana?
Emang kenapa?
Adriana kabur dari rumah.
Waduh, gak mungkin juga kan.
Kalau aku bilang ke B, dia jadi TO polisi gara-gara ketakutan.
Ngerjain be bikin remnya blong.
Aduh, panik deh nih kalau kayak gini.
Aduh, jangan-jangan dia malah ketahuan polisi lagi.
Be udah tahu, terus Adriana udah ditangkap di polisi.
Aduh, aduh, Adriana.
Ini kalau kayak gini aku bisa jantungan.
Tenang dulu, tenang dulu.
Gak bisa clear otaknya, pusing.
Udah deh, pasrah, pasrah. Rey.
Ngapain sih masih mikirin Devi aja? Jar, gue gak masalah sama Devi. Gue masalah sama Chandra. Kalau aja nggak dibantuin sama anak aja semalam.
Lu kerahin semua anak-anak.
Spider, gue khawatir ada.
Oke, kalau emang itu mau lo.
Den, lu lagi bareng anak Spider gak?
Lo kumpulin semuanya.
Ketemu di tempatnya Bang Rey.
Roger nyuruh kita ke tempat Bang Ray sekarang juga.
Sampai masuk rumah sakit.
Tapi sekarang aku udah baikan kok.
Dan pas waktu aku lagi berantem sama Rey.
Ada anak aja.
Jadi mereka nolongin aku dan langsung dibawa ke rumah sakit.
Ampun, aku tuh gak nyangka banget loh.
Rey sejahat itu sama.
Kamu. Ini tuh semua gara-gara aku.
Ah, udah kamu gak perlu ngomong gitu ya.
Kamu gak perlu nyalahin diri kamu sendiri, oke?
Aku gak peduli kok apa yang terjadi di masa lalu.
Yang aku peduli, yang terjadi sekarang.
Sama untuk masa depan.
Mendingan sekarang kita coba langsung lanjutin sama rencana kamu itu.
Kamu udah siap?
Halo, lo di mana sih, Jin? Ya Allah.
Gue cengok sendirian ya.
Lo nih. Lo tuh ya, udah nyampe dari tadi.
Itu kayak apa ya, lagi marah-marah sendiri, ngedumel.
Seneng tau ngeliatnya.
Ini muka lo kenapa, Jin?
Lo berantem lagi ya?
Gue udah bilangin lo berapa kali jangan berantem, gak nurut banget sih.
Gimana sih, gue tuh kan cuma pengen biar lo ngobatin gue lagi.
Ini.
Gak jaga jarak.
Kan biasanya diobatin.
Buat obatin.
Jaga jarak.
Udah deh, gue begituin aja deh.
Habis lu berantem sendiri sih.
Itu kakak lo dateng tuh.
Kok kamu di situ?
Saya juga baru datang kok.
Kirain lagi seru ngobrolnya, jadi gak enak kalau ganggu.
Yaudah kalau gitu sekarang kita bacut ke rumah Oki yuk.
Kayak abah aja sih kamu makin lama.
Biarin aja, aku kan anaknya Abah.
Habis kita dari rumah Oki baru kita jalan-jalan. Gimana?
Jadi maksud kamu kita jalan-jalan bertiga?
Aku sih gak masalah, ayo. Yaudah yuk.
Pak. Kalau saya sama teman-teman saya selalu menghindar kok dari keributan.
Anak-anak Black Cobra dengan anak-anak jalanan itu bermusuhan.
Cuman yang nyari gara-gara duluan tuh anak Black Cobra, Pak, bukan kita.
Kita tuh nggak pernah mengganggu, bahkan membalas anak Black Cobra tuh nggak sama sekali, Pak.
Maaf, Pak.
Boy ini juara Olimpiade Matematika se-DKI Jakarta.
Dan dia juga juara umum di sekolah kita.
Kayaknya nggak mungkin deh.
Seorang seperti Boy itu masuk ke geng berandalan yang suka cari ribut.
Betul banget, Pak.
Bahkan Boy ini yang mengarahkan anak-anak AJ untuk tidak membuat onar di jalanan, di depan umum.
Dan kita juga punya penasehat, Pak.
Namanya Babe Karim.
Dia yang selalu ngajarin kita tentang moral dan agama.
Jadi saya yakin banget, Pak, kalau anak jalanan ini itu sangat terkoordinir dengan baik, Pak.
Untuk sementara kami percaya laporan kalian yang telah diberikan kepada kami.
Tapi ingat, hindari konflik.
Dan konvoi di jalanan itu bisa mengundang keributan.
Kalau memang Black Cobra itu masih memancing keributan, segera hindari.
Dan kalian secepatnya melapor kepada kami.
Bila perlu, cepat telepon kami.
Dan ini kartu pengenalnya.
Makasih ya, Pak.